Papa cuma mau mengabarkan.
Papa kata dokter udah boleh pulang.
Aku seneng loh, Pa, dengernya.
Nanti papa kalau udah sampai rumah langsung istirahat ya.
Papa gak usah pikirin kerjaan dulu.
Jangan pernah paksa saya.
Aku gak tahu isi pikiran kamu, Mas.
Aku gak tahu isi hati kamu, Mas.
Tapi aku bisa tahu.
Kalau kamu kasih tahu ke aku, Mas.
Gak usah nangis.
Gak usah bikin drama.
Di depan saya.
Itu kan Al.
Sama siapa ya dia?
Mas, aku pergi.
Aku gak.
aku tidak akan ganggu kamu dulu mas
Kita tidak bisa menahan seseorang.
Untuk kembali atau pergi.
Karena meninggalkan dan bertahan itu.
Tercipta dari diri sendiri.
Kalau dia yang aku cintai.
Menghargai komitmen untuk terus bersama.
Tapi janganlah kau.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Walau tanpa kata.
Di mata.
Tapi dekat di.
Aku merindukan.
Al. Hai. Hai. Oh iya.
aku tidak tewas
Kamu kayak sama perempuan.
Siapa, Al?
Kamu. Ngapain?
Mama lagi pergi, lagi main sama Rena.
Sebenarnya kemarin tuh kamu sempat ke restoran atau enggak sih?
Salah lihat kali.
Saya mau kerja dulu ya.
Aku mau ngajak kamu makan kue sama-sama.
Saya udah kenyang, makasih.
Jangan pernah paksa saya.
Saya paling gak suka dipaksa.
aku mau pergi
Aku gak tahu isi pikiran kamu, Mas.
Aku gak tahu isi hati kamu, Mas.
Tapi aku bisa tahu kalau kamu kasih tahu ke aku, Mas.
Gak usah nangis.
Gak usah bikin drama di depan saya.
Kenyataan gak akan bisa dirubah, Din.
Sebaik apa pun kamu jadi istri saya.
Gak akan bisa merubah kenyataan kalau kamu tuh pembunuh adik saya, Nin.
Kamu tuh pembunuh Roy.
Saya.
Tolong kamu siapkan baju kerja saya ya.
Dan tolong siapkan baju saya yang lain.
Nanti kalau Andin tanya nggak usah dijawab.
Gimana kondisi papa, dok?
Sudah tidak ada masalah.
Hari ini juga Pak Surya sudah boleh pulang.
Asalkan kondisi kesehatannya harus selalu diperhatikan.
Mulai dari makanannya, minum obatnya.
Dan juga yang terpenting tidak boleh stres.
Karena itu sangat berpengaruh sama kondisi jantungnya.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Terima kasih banyak.
Makasih ya.
Kalian berdua udah baikan?
Alhamdulillah udah mah.
Syukur kalau gitu.
Nino, Mama udah lama sekali loh gak ketemu sama kamu.
Papa senang melihat kalian berdua seperti ini.
Itu artinya kalian adalah pasangan suami istri yang pegang komitmen.
Papa senang kalian bisa dewasa dalam memecahkan masalah kalian.
Tadi dokter bilang kalau udah baik kan berarti bisa pulang.
Aku antar aja, Pak.
Kamu nggak kerja hari ini?
Ya udah kalau gitu biar aku urus administrasinya dulu ya.
Yuk, sebentar ya, Pak.
Papa mau siap siap.
Sebentar dulu aja.
No, kamu duduk dulu aja dulu.
Bapak mau telepon Andin, tolong ambilin sebentar.
Saat ini aku sedang belajar dari sebuah kenyataan.
Bahwa orang yang berjiwa besar itu punya dua hati.
Satu hati yang menangis dan satu lagi hati yang sabar.
Karena hidup ini tidak selalu bercerita tentang bahagia.
Papa cuma mau mengabarkan kalau alhamdulillah Papa kata dokter udah boleh pulang.
Alhamdulillah. Aku senang loh, Pak, dengernya.
Nanti papa kalau udah sampai rumah langsung istirahat ya.
Papa gak usah pikirin kerjaan dulu.
Ini kamu di rumah atau udah di restoran?
Aku nggak boleh bilang sama papa kalau aku sama Mas Al bertengkar.
Aku gak mau bikin papa khawatir.
Ini aku lagi siap-siap kok, Pa.
Oh ya Pak, aku juga mau ngabarin kalau misalkan.
Makamnya Nindi udah benar.
Suara kamu kok serak gitu?
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Kamu berantem lagi ya sama Al?
Kasih tau papa.
Enggak, Pa. Enggak, aku gak berantem.
Udah deh, Pa.
Papa percaya kan sama aku?
Tapi papa ngerasa loh, kalau kamu nyembunyiin sesuatu dari papa.
Andin berantem dengan Al.
Oke, oke, Papa percaya sama kamu.
Kalau ada apa-apa cerita sama papa.
Ya sayang ya.
Jangan lupa juga kirim foto nisannya Nindi ya.
Papa mau lihat.
Apa itu, Pak?
Nisannya Nindi yang baru.
Yang baru dibuat.
Kenapa Andin memakai namaku di nisan anaknya?
Padahal jelas jelas anak itu kan anaknya Roy.
Aku mau coklat.
Oma, aku mau roti coklat.
Biar saya aja yang beliin, Bu.
Ada kok deket sini.
Yakin kamu pergi berdua? Saya ikut ya nemenin.
Gak usah, ibu di sini aja.
Tapi jangan jauh-jauh dari sini ya, Bu, ya.
Jadi biar kita tahu.
Aman. Jangan lupa suster ya.
Jangan lepas suster ya, oke?
Hati-hati ya, Suster.
Maafin aku, Pa.
Karena aku udah bohong lagi sama papa.
Tapi sebagai istri.
terima kasih bu
Apa kabar, Tante?
What's wrong? Ada apa?
Hmm.
Sayang, maaf kalau tante sok tahu.
Tapi perempuan bersuami sampai nangis seperti ini pasti hatinya terluka.